Inilah video viral seorang siswa sekolah menengah kejuruan memarahi petugas keamanan sekolah.
Di dalam ruang kelas di salah satu sekolah di Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Siswa tersebut emosi lantaran tidak terima ditegur saat sedang asik memainkan saklar lampu ruang kelas.
Petugas pun berusaha tidak terpancing dan membujuk siswa itu untuk ikut ke ruang guru bimbingan penyuluhan atau BP.
Bukannya berhenti, siswa itu malah terus melawan dan mengeluarkan kata-kata kasar hingga akhirnya petugas terpancing dan berakhir dengan keributan.
Kok ada yang mainin lampu berulang-ulang. Nah, akhirnya kita tegur, kita berikanlah pengertian bahwa jangan mainin lampu, takut ada terjadi konslet, akhirnya kebakaran. Dan pas ditegur, dia tidak senang.
Meski sudah meminta maaf dan diselesaikan secara kekeluargaan, namun pihak sekolah tidak akan segan-segan mengeluarkan pelaku jika terbukti berulah kembali.
Kasus penganiayaan seorang staf wanita restoran siap saji di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Kembangan, Jakarta Barat oleh pengemudi ojek online berinisial IIR viral di media sosial.
Pelaku yang merupakan warga Cengkareng itu akhirnya diamankan petugas kepolisian.
Unit Reskrim Polsek Kembangan.
Aksi penganiayaan terjadi saat pelaku salah membawa orderan pesanan makanan yang diserahkan oleh korban.
Akibat dari kejadian tersebut, pelaku tersulut emosi saat kembali dan bertemu korban.
Setelah sempat terjadi cekcok mulut, pelaku pun spontan memukul korban di bagian mata sebelah kanan hingga mengalami luka lebam.
Terduga IER sempat kabur dari rumahnya.
Dan berbeda-beda tempat.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku terancam hukuman 2 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.